Tapi ini semua idenya.
Gue kecewa sama kalian.
Bukan karena kalian gak mau dengerin omongan gue.
Tapi gue kecewa.
Karena kalian lebih dengerin Deyan dibanding gua.
Lu semua tahu kan?
Denny itu bukan geng serigala.
Lu tau nggak?
Ngapain Reva ada di pos keamanan Taman Violet?
Jadi kamu minta papa sekarang juga datang ke Taman Violet?
Papa harus secepatnya ke sini.
Kalau enggak, aku akan ditahan di sini.
Nggak boleh pergi.
Papa sekarang ke Taman Violet.
Ini terakhir kali kamu buat masalah dengan Reva.
Papa gak mau kamu buat masalah baru lagi.
Kamu itu kan sudah dijodohkan dengan Sila.
Kamu harus bisa menghargai perasaan Sila, Boy.
Ya, ada apa, Tante?
Soalnya Sila itu nunggu sarapan yang kamu bawain, Boy.
Dia harus makan tepat waktu.
Minum obat tepat waktu.
Karena kalau enggak.
Nanti kapan sembuhnya Silanya?
Tante kan sedih, Boy.
Kalau Sila nggak sembuh-sembuh.
Kamu bisa cepet dateng nggak, Boy?
Aduh, bingung nih, Tante.
Selain makanan yang dibawain sama kamu.
Tante udah tawarin roti gak mau.
Sereal gak mau.
Tetap aja mau sarapan yang kamu bawain.
Bisa lebih cepat nggak, Boy?
Iya, maaf sekali lagi, Tante.
Tapi aku masih di jalan.
Aku lagi kena masalah.
Aku harus selesaiin masalah ini dulu.
Baru bisa ke sana lagi.
Oh, emang kamu lagi ada di mana?
Aku lagi di pos keamanan Taman Violet.
Kamu lagi ada di kantor keamanan.
Tante gak akan pernah menyetujui.
Kalau kamu sampai melamar kerjaan.
Menjadi seorang satpam ya.
Enggak, enggak boleh.
Sampai kapan pun tidak akan pernah setuju.
Tidak boleh, tidak boleh, tidak boleh.
Ada sedikit kesalahpahaman, Tante.
Yang harus aku selesain.
Tapi aku nggak tahu selesainya kapan.
Yang pasti aku masih urus sekarang.
Aku udah beliin kok, Tante.
Nanti aku kirim aja ya.
Jadi Sila nggak nunggu kelamaan.
Waktu aku sedikit.
Nanti aku kabarin lagi ya.
Boy pasti udah mau sampai kan?
Bukan Boy yang mau nyampe.
Terus siapa, Ma?
Kan aku dandan cantik-cantik gini.
Buat ketemu sama Boy.
Mama kenapa sih?
Lagian kamu pakai apa sih?
Udah, gimana kalau mama tambahin satu lagi?
Biar ada dua kumis lele kalian.
Kamu.
Jangan dong, Ma.
Ya udah, Mama tambahin satu lagi aja ya.
Bisa-bisanya kalian melakukan sesuatu.
Tanpa sepengetahuan gue.
Kenapa kalian diam?
Gak ada yang berani jelasin.
Kalau klub warrior.
Pada ngerekam aksi gue.
Waktu kejadian.
Lo semua tuh gak menghargain gue.
Sebagai leader sini.
Ari sama Edo.
Udah hilang respect sama lo.
Karena lu gak pernah berhasil.
Bikin geng serigala semakin kuat dan gangguin.
Ada kejadian kayak gini.
Lu bukannya dukung.
Lu malah marah sama kita.
dan sama sekali gak menghargai
Jadi leader serigala.
Mending sadar aja.
Gak usah sok mimpin geng serigala.
Lu dengar ya?
Gua di sini ketuanya.
Gue yang buat geng serigala.
Gue bakal gedean geng serigala.
Bukan cara kampungan kayak gini.
gue bakal ketuanya tinggal
Siapa yang loser?
Sekarang lo jelasin ke gue.
ini semua ide siapa
Pak.
Kenapa lo semua diem?
Lo semua gak ada yang jawab.
Ini semua bukan ide kita sendiri.
Tapi ini semua idenya.
Kalian ini kan sudah sama-sama dewasa.
Kalian masih saja menyusahkan orang tua.
Saya kan sudah temuin kamu baik-baik.
Untuk segera tidak mendekat lagi dengan anak saya, Boy.
Kenapa kamu tetap seperti ini?
Pak, tolong berhenti.
Aku minta nggak usah bahas soal itu dulu sekarang.
Dan menurut aku gak sepantasnya juga papa negor dia kayak gini.
Jangan salah sangka, Boy.
Kamu tenang dulu.
Papa datangin Reva tuh baik-baik loh.
Saya sangat menghormati Reva.
Saya minta dia untuk menjauhi kamu.
Kok kalian masih bisa berduaan dan tertangkap oleh security di sini?
Dituduh kalian pacaran.
Bukannya bermaksud bikin om kecewa.
Tapi yang maksa bawa saya ke taman itu Boy.
Ini Pak Joko sama Pak Sodikin juga kayaknya udah denger dari tadi.
Gue bawa lu ke sini karena terpaksa.
Gue harus gendong, lu gak bisa jalan.
Kenapa sih nggak paham-paham?
Gue juga paham, es balok.
Ya percuma juga.
Jadinya gue juga yang susah.
Gue juga yang kena masalah.
Gue juga pusing.
Lu tuh ngerti kata-kata terima kasih gak sih?
At least lu bisa menghargai orang lain.
Diem lo es balok. Wah.
Nyebelin banget emang.
Tolong tandatangani surat jaminan anak Bapak.

Agar dia tidak melakukan kesalahan yang sama.
Reva.
kok rame banget kayak gini sih
kenapa harus telpon sekarang sih
Jangan ikut campur masalah geng serigala.
Emang gue bikin masalah apa sih?
Jangan pura-pura gak tahu ya.
Gue mau kita ketemu hari ini.
Si Mondi mau ke mana?
Pasti mau ketemu sama Dean.
Mondi kayak mau bikin perhitungan sama dia.
Gue harus ikutin dia.
Tapi gimana kondisi lu, Rob?
Gue gak peduli.
Gue gak mau Deyan kenapa-napa.
Dia itu udah banyak bantu gue.
Lo semua takut.
Kalau lo takut biar gue sendiri pergi.
Kita temanin lo.
Kamu kenapa bisa di sini sih?
Adik Mas ini tertangkap.
Saat dia sedang berduaan di taman dengan laki-laki.
Makanya dia saya bawa kemari.
Tapi setelah orang tua temannya menjelaskan.
Bahwa mereka tidak ada hubungan apa-apa.
Jadi ini murni kesalahpahaman, Mas.
Terus mana mereka?
Baru saja keluar.
Temen kamu gimana sih?
Adik saya ini anak baik baik, Pak.
Dia gak mungkin ngelakuin hal-hal aneh.
Saya hanya menjalankan tugas.
Lagian gerak gerik adik Mas ini.
Sedikit mencurigakan.
Tapi setelah mereka jelaskan.
Baru kami mengerti.
Sekarang semua masalah udah clear kan?
Saya boleh dong bawa adek saya pulang?
Tapi Mas harus tanda tangani dulu.
Surat pernyataan ini.
Makasih ya, Pak.
Ntar aku ceritain di depan.
nah kamuubs anche ke
contrat teber di kontak
ini mau ngasih dua virus